Kan banyak orang, apalagi para wanita gitu kan, ini olahraga ekstrim, takutnya ntar ada apa-apa.
Gitu. Nah, kalau menurut saya kita coba dulu, kita kenalin dulu olahraga panjat tebing ini.
Sebetulnya kalau kita udah tahu safety-nya, insya Allah kita aman dan ini nggak ekstrim-ekstrim.
Banget gitu. Yang penting nekat, niat dalam diri kita bahwa oke, aku mau jadi atlet panjat tebing gitu sih.